Lucu dan sangat menggemaskan. Inilah puluhan anak orangutan yang menjalani masa rehabilitasi di pusat reintroduksi Nyaru Menteng Jalan Tjilik Riwut kilometer 29 Kota Palangkaraya.
Agar bisa kembali ke habitat aslinya, satwa langka dengan nama latin Pongo pygmaeus wurmubi ini wajib mengikuti kegiatan sekolah hutan yang diberikan oleh pengasuhnya.
Di tengah pandemi COVID-19, sebelum berinteraksi dengan orang utan, para pengasuh harus melewati bilik sterilisasi, dicek suhu tubuh, wajib menggunakan masker, dan menggunakan cairan pembersih tangan.
Pusat Reintroduksi Nyaru Menteng tetap melakukan rehabilitasi untuk menjaga populasi orangutan agar tidak mengalami kepunahan.
Kendati demikian, Yayasan BOSF menghentikan pelepas liaran orang utan selama pandemi corona sampai batas waktu yang belum bisa ditentukan.
Tentukan.
Bersama pemerintah, kita ikuti saran pemerintah, kita tidak melakukan pelepas liaran orang utan dan pemindahan orang utan dari pusat rehabilitasi kita ke hutan ataupun ke pulau.
Walaupun menghentikan sementara pelepasliaran orang hutan ke habitat aslinya, namun pihak yayasan tetap melakukan penyelamatan satwa langka tersebut.
Samsudinur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.